Neng Nadine yang very very sweet. Kok dari tadi aku di sini gak ditawarin minum?
Neng Nadine, eh malah Oki yang baru datang ditawarin minum.
Otang ngomong udah pakai aku sama Nadine. Neng, aku juga satu ya. Lo aku juga. Ikut-ikutan. Emangnya Bang Otang mau minum apa? Samain aja mau Ki. Ice tea. Langsung ke base camp.
Siap. Yaudah yuk, kita langsung jalan, ntar kesiangan lagi.
langsung ke base camp ya
jadi yuk kita jalan terus siangan lagi
ayo bebek bebek
ih jangan menutup
jangan meli meli loh

Berhenti.
Beneran sekolahannya si Non?
Nah iya itu dia.
Udah pada bubar.
Sama Mas Boy.
Ih, kenapa nggak ngomong dari tadi?
Ibu baru nanya tadi.
Waduh, gimana kalau si Nonnya udah pergi?
Iya, perginya ke arah mana?
Tadi ke kanan. Eh, bukan, bukan. Ke kiri, Bu.
Yang bener kalau ngasih tahu teh ke kanan apa ke kiri?
Keluar gerbang, ambil kiri. Itu yang benar.
Oh gitu. Kalau gitu terima kasih ya Abang Satpam yang ganteng, yang manis ya.
Surti permisi dulu ya kalau begitu.
Ayo kejar ke sono.
Biar apa, Bu?
Kejar si Non. Orangnya tuh udah pergi ya tadi teh ke kiri ke kanan.
Ya salah. Kejar, kejar, kejar, kejar, kejar. Orangnya udah pergi.
Bu, kita mau ke mana lagi nih, Bu?
Ih, Abang, ya ke jalan lah, ikutin ke sana terus. Itu, terus ke sana aja, ikutin.
Ya, tapi ongkosnya kita tambah lagi ya, Bu.
Ah, kalau masalah ongkos mah tenang, sama Surti mah ditambahin.
Yang penting ngebut. Ayo.
Iya, Bu, tadi tambahin ya, Bu.
Ya, ditambahinnya minta berapa sih?
Ya, dua kali lipat aja, Ibu.
Tenang, tenang, tenang. Bang minta 2 kali lipat mah kecil sama Surti mah, ya udah, ayo tancapkan.
Bu.
Aduh, ini teh ada pertigaan, bingung Surti.
Mau ke mana ya, ke kanan apa ke kiri? Yang bener.
Kiri, kiri, kiri, kiri, kiri, kiri, kiri.
Ait, ait, ait, ait, kiri, kiri, kiri, kiri. Awas salah.
Belok mana lagi nih, Bu?
Waduh, ke mana lagi ya?
Nanti dulu, nanti. Surti lihat-lihat dulu.
Bu, sebenarnya mau cari siapa sih, Bu?
Ih, tukang ojek teh bawel. Gimana Surti aja tuh.
Ayo tuh, wah, kehilangan jejak, Surti teh ke mana?
Kalau nggak salah pilih Surti.
Belok ke kanan.
Kenapa lu?
Es teh dong satu.
Makasih ya, Nadine.
Kok dari tadi aku di sini gak ditawarin minum?
Neng Nadine, eh malah Oki yang baru datang.
Ngomong udah pakai aku sama Nadine.
Ya. Lu aku juga.
Emangnya.

Aja mau.
Ya bang.
sentai lagi bang
Alex dan.
Dia nyerang.

Sebenarnya nggak jelas sih kejadiannya.
Dia lagi keluar dari toko HP.
Gue lagi mau lurus.
Dan dia juga lagi mau lurus.
Dan gue hampir jatuh.
Gak apa-apa, Be.
Aman banget kok, aman.
Lu jangan lupa ke dokter.
Suruh dia ke dokter kalau ngerasain sakit.
Iya, Be. Chandra pasti aku rawat kok.
Ada berita baru nggak tentang Raya sama Mondi?
Itu dia, Bang. Justru belum, Bang.
Lo udah rencana gak?
Justru itu, Bang.
Dan mungkin pemikiran lo kan lebih luas.
Jadi enaknya strateginya gimana?
Makasih ya, Neng Nadine yang sweet-sweet.
Kayaknya dia cemburu banget sama si Oki.
Soalnya Nadine deketin Oki.
Pasti ngatain gue rumpi ya.
Gue lagi gak mood, biar aja lah, gak mau ikut campur gue.
Pernah coba ini nggak?
Datengin ke tempat-tempat yang biasa.
Raya gak datengin.
Kalau emang dia biasa datengin, kita pasti tahu dia di sana.
Ya dan kita juga bisa berpencar sih.
Kita coba langsung bagi ke beberapa daerah.
Biar lebih gampang nyarinya. Oke. Gimana? Langsung diomongin aja.
Teman-teman, tolong perhatian sebentar.
Seperti rencana kita awal.
Kita bakal bantuin Mondi buat cariin Raya.
Dan tadi gue udah nanya pendapat Bang Chandra.
Dan menurut Bang Chandra tuh kita harus cari Raya tuh.
Di tempat yang.
Gak biasa Raya datengin.
Soalnya kan Raya lagi gak mau ditemuin kan.
Nggak mungkin kita datengin ke tempat.
Yang biasa Raya datengin.
Dan masalah tempatnya nanti kita bakal mencar aja.
Ya. Nggak bisa. Boleh, boleh.
Setuju ya? Setuju, setuju.
Dan sebelum kita cari Raya,
Alangkah lebih baiknya kalau kita berdoa dulu.
Pencarian kita ini diridoi dan.
Diberikan kelancaran Allah.
Be, bisa minta tolong pimpin doanya, Be?
Ya boleh, kagak.
Ayo buat teman-teman yang beragama Islam.
Mari sama-sama kita membacakan.
Mana lagi nyari si Non teh ya?